Infrastruktur telah berkembang di tanah air dalam beberapa tahun terakhir.
Banyak sekali proyek mangkrak yang dirampungkan demi pertumbuhan ekonomi dan memudahkan akses distribusi logistik.
Nah, era pemerintahan Presiden Republik Indonesia yang saat ini yaitu Presiden Joko Widodo ditandai dengan masifnya pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Baik di Pulau Jawa ataupun di pulau-pulau lain seperti yang ada di belakang saya, Anda bisa lihat ya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.